Presiden Joko Widodo menyampaikan pelonggaran penggunaan masker di Indonesia, artinya kini tidak wajib lagi menggunakan masker di area terbuka atau outdoor.
Tapi memang ada sejumlah aturan ya di transportasi publik masih tetap harus menggunakan masker, termasuk di antaranya di dalam ruangan.
Nah, ternyata Indonesia ini bukan negara pertama loh yang menerapkan aturan ini. Sebelumnya sudah ada Denmark, Prancis hingga Inggris yang sudah menerapkan aturan pelonggaran penggunaan masker di tempat umum ini atau di area outdoor.
Sejak awal 2000.
Untuk membahasnya, kita sudah terhubung melalui Zoom dengan Ibu Dewi Petroliza, Koordinator Fungsi Penerangan Sosial dan Budaya KBRI London.
Selamat malam waktu Jakarta, Ibu Dewi.
Selamat siang waktu Inggris, Mbak Maifri.
Bagaimana Ibu kondisinya, sudah sehat, dalam kondisi sehat?
Alhamdulillah, sehat selalu ya. Ini kita masih bicara soal pandemi COVID-19.
Di Indonesia nih Bu, kemarin Presiden Jokowi baru mengumumkan pelonggaran penggunaan masker.
Jadi kalau di tempat umum sudah tidak wajib lagi untuk menggunakan masker di Indonesia.
Nah, kalau Inggris ini kan sudah melakukan sejumlah pelonggaran terkait COVID-19, termasuk terkait penggunaan masker di ruang terbuka sejak awal 2020 ya, 2022 ya Bu ya.
Nah, evaluasinya sejauh ini seperti apa sih Bu atas pelonggaran yang dilakukan?
Baik, untuk secara umum pemerintah UK dan pemerintah devolved regions ini maksudnya Wales dan Irlandia Utara itu memang telah menghapus kewajiban penggunaan masker.
Memang di beberapa tempat masih diwajibkan seperti di rumah sakit.
Namun di tempat-tempat lain di transportasi umum itu masih dilakukan himbauan.
Dan Irlandia Utara itu pembatasan-pembatasan ini telah dilakukan bertahap saja ya.
Jadi berdasarkan pengangkatan restriksi tersebut, pemerintah Inggris itu melakukan beberapa pemantauan atau evaluasi.
Antara lain melalui beberapa kebijakan, antara lain Living with COVID.
Jadi Februari lalu pemerintah Inggris mengeluarkan panduan.
Yang intinya menghapus hampir semua restriksi termasuk kewajiban untuk menjaga jarak atau memakai masker atau isolasi mandiri.
Juga menghapus layanan tes COVID gratis, misalnya tes PCR atau antigen.
Juga dilakukan prioritas kepada perlindungan kepada kelompok masyarakat rentan.
Termasuk melalui vaksinasi.
Lalu juga menyusun contingency planning.
Itu untuk memperkuat kapasitas penanganan apabila waktu-waktu kembali muncul ya, meningkat kembali.
Hal ini juga terkait karena sebenarnya kasus harian di Inggris itu masih mencapai ribuan.
Jadi minggu ini sekitar 6.000 sampai 10.000 kasus per hari.
Lalu juga dilakukan penguatan inovasi dan investasi di bidang kesehatan dan life sciences gitu.
Ini juga termasuk mendukung riset.
Untuk kesehatan dan hal-hal terkait fokus pada itu kira-kira, Mbak.
Tadi sempat disebutkan juga oleh Ibu Dewi bagaimana kemudian sudah ada pelonggaran.
Tidak lepas, tidak boleh pakai, tidak wajib pakai masker maksud saya.
Tapi sempat juga ada kenaikan kasus.
Begitu kasusnya masih tinggi di sana. Nah.
Untuk mengatasi hal tersebut atau menanggapi tersebut.
Apa kemudian upaya upaya yang dilakukan oleh pemerintah Inggris dalam hal ini?
Bahwa oke, boleh lepas masker di ruang outdoor.
Tapi kasusnya juga bisa kita kendalikan kok gitu.
Jadi adanya kampanye publik ini memegang peranan penting ya, Mbak.
Karena ini juga terkait respon masyarakat ya.
Jadi ada yang masih khawatir.
Karena kalau dari angka kasus sebenarnya masih ribuan ya.
Namun juga masyarakat juga.
Banyak juga yang sudah mengikuti.
Dan juga hal ini juga didukung di kalangan usaha gitu juga.
Mendukung terutama yang bergerak di bidang hospitality.
Jadi adanya kampanye publik ini cukup berperan besar dalam.
Terkait memberikan kepercayaan publik.
Terkait pengangkatan restriksi COVID ini.
Oke, itu artinya ada dampak signifikan ya yang dihasilkan.
Dari adanya pelonggaran pelonggaran.
Terhadap kalau kita bicara soal perekonomian begitu yang ada di Inggris?
Baik, ini mungkin pelanggaran restriksi ini sebenarnya juga pertama kali dilakukan.
Itu pada pertengahan 2023.
Jadi yang di awal 2002 ini sudah pelonggaran kedua kalinya.
Dan pada saat pelonggaran restriksi di tahun 2021 itu.
Memang mendorong kembali peningkatan aktivitas konsumen.
Dan juga mendorong.
Pemulihan ekonomi. Hal ini didukung dengan pulihnya kepercayaan bisnis dan investasi.
Seperti masa sebelum pandemi.
Namun kemudian memang PDB Inggris itu sempat turun lagi.
Karena akhir 2021 tuh sempat di adanya varian baru ya.
Omicron. Jadi itu berpengaruh pada turun.
Sementara untuk pelonggaran restriksi yang di awal tahun ini.
Memang signifikan itu belum tercermin.
Karena memang mungkin baru beberapa bulan.
Secara umum itu tingkat pengangguran itu sekarang level terendah tahun 1974.
Namun di saat yang sama kenaikan inflasi juga tinggi gitu.
Yang mana itu tertinggi sejak tahun 1980.
Jadi itu masih fluktuatif ya secara umum.
Namun memang adanya pengangkatan restriksi ini.
Ini disinyalir merupakan salah satu faktor untuk mendorong ada perbaikan ekonomi ini.
Karena kalau pelonggaran itu tidak dilakukan,
Kemungkinan memang dampaknya lebih parah dirasakan oleh masyarakat.
Tapi ada kondisi kondisi tertentu tidak, Bu Dewi?
Yang kemudian harus menjadi perhatian.
Baik itu bagi masyarakat maupun pemerintah.
Jadi ketika kondisi itu terjadi.
Artinya pengetatan aturan akan.
Kembali diterapkan begitu.
Apakah ada term term seperti itu?
Ini memang bisa seperti mengambil gambaran kondisi terdahulu ya Mbak.
Jadi tadi seperti saya sampaikan.
Pada pertengahan Juli itu sempat dilonggarkan.
Namun pada November itu kembali diberlakukan restriksi.
Karena adanya varian Omicron baru.
Dan juga mungkin ada.
Tekanan terhadap tenaga kesehatan.
Jadi pada November itu kembali diberlakukan untuk wajib masker.
Namun di awal tahun ini.
Dilakukan pelonggaran kembali.
Jadi memang situational based.
Namun bedanya pada saat ini.
Pemerintah Inggris itu lebih confident.
Karena tingkat vaksinasinya juga sudah diklaim cukup sukses ya.
Jadi memang lebih.
Terakhir ini mungkin Bu Dewi.
Ketika di Indonesia kemarin baru diumumkan.
Pelonggarannya oleh Presiden Joko Widodo kan.
Jadi terbagi beberapa kubu ya.
Di antaranya ada yang kemudian senang.
Dengan tidak wajib lagi menggunakan masker di tempat umum.
Atau di area outdoor tepatnya maksud saya.
Dan tapi ada juga yang merasa was-was.
Nah, kita mau dengar cerita.
Kalau di Inggris Raya.
Sebenarnya respon masyarakat saat itu seperti apa?
Dan saat ini tuh masih ada nggak sih?
Tapi yang ini kan berarti sudah dari Januari.
Sudah 4 bulan berjalan.
Masih ada nggak sih tapi yang merasa was-was?
Jadi tetap pakai masker kalau di outdoor.
Iya, betul Mbak.
Jadi sama di sini juga bervariasi responnya.
Tapi karena restriksi yang memang secara umum sudah hampir semuanya diangkat.
Memang kalau untuk masyarakat yang masih merasa khawatir.
Itu masih menggunakan masker di outdoor.
Jadi tapi bukan merupakan kewajiban.
Namun masyarakat lain.
Juga sebagian besar juga sudah tidak menggunakan masker.
Kalau misalnya kita naik transportasi umum gitu.
Seperti bis atau tube itu atau subway-nya.
Itu masih bisa kita temui orang orang yang masih memakai masker.
Jadi memang masih bervariasi responnya sih.
Oke, karena ini kondisi yang berbeda ya.
Kalau di Inggris Raya memang sudah tidak apa-apa.
Kalau nggak mau pakai masker di transportasi publik atau transportasi umum.
Tapi kalau di Indonesia masih diwajibkan.
Untuk mengenakan maskernya.
Jika menggunakan transportasi publik.
Baik, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Koordinator Fungsi Penerangan Sosial dan Budaya KBRI London.
Sehat selalu, Bu Dewi.